Mau ke mana lu?
Mau ketemu Nadia?
Itu proyek pembebasan lahan yang di Bogor masih jalan?
Besok kita ketemuan ya.
Dari dulu gue bisa.
Jual beli tanah dalam jumlah besar.
Tapi udah deh.
Tapi yang paling penting untungnya banyak.
Indra mau bubar aja.
Makanya jangan suka nembak anak orang.
Ini pelajaran buat lo.
Dia mah gak bisa lihat cewek, Kak.
Kamu gak bisa.
Main bubar-bubar gitu aja.
Udah ngelibatin orang tua loh.
Sama papanya Nadia.
Gak mungkin bapaknya Nadia ke sini.
Kamu kan udah dewasa.
Tadi kamu pakai kemeja gitu.
Kelihatan lebih beradab.
Sebelumnya nggak beradab.
Lebih bagus lagi.
Kalau kemejanya sih punya sendiri.
Nggak punya punya gue.
Lebih beradab lagi tuh.
Aduh, Pomina seneng banget ya.
Punya anak sama cucu yang usianya ya.
Dijodohin sama kakek-kakek lagi.
Kalau gue dengernya malah.
Indra mau punya anak.
Saya seneng banget sama situ deh nih.
Sama cerita kehidupan saya.
Gak usah GR gitu kali ya.
Bukan gue yang demen.
Suka datang terus cerita sama gue.
Sumber berita itu jangan cuma dari si Tina aja.
Dapat informasinya salah.
Ini kamu udah ada garis-garis.
Nggak hamil ya, Pominah?
Ya kagak lah.
Kalau ntar ketemu sama Tina.
Bilangnya suruh ke rumah saya ya.
Kali aja ada berita baru yang pengen situ denger.
Umur gue 16 tahun.
Gue anak bungsu dari tiga bersaudara.
Gue mau nge-share pengalaman gue yang sebentar lagi bakal punya adik kembar.
Kalian tahu nggak guys?
53.
Kebayang nggak rasanya?
Lu punya adik yang beda usianya 17 tahun.
Kakak ini ganggu aja deh.
Mau jadi vlogger terkenal.
Gua ngeband buat cari duit.
Alah, rekaman, rekaman, rekaman.
Ngamen aja sana.
Lagu lu gak ada yang enak.
Iya, relax itu contohnya kayak gini.
Hai guys, saya Amina, mamanya Indri.
Guys, itu siapa teman kamu?
Kamu harus ngambil sikap.
Harus ngambil keputusan sama papanya Nadia.
Memangnya papa mau Indra nikah?
Papa sama mama ya keberatan lah.
Indra juga belum mau, Pa.
Kelamaan.
Nyamper.

Ada apa sih, Oma?
Enggak, Oma cuma pengen telepon.
Indri lagi nge-vlog, Oma jangan nelpon dulu, udah ya.
Lu beli kacang ijo.
Gue pengen bikin bubur kacang hijau kesukaan Indri.
Bentar ya, Mak.
Sekarang.
Kan Inyong lagi beres-beres, Mak.
Eh, lu pacarnya Nadia ya?
Bapaknya Nadia mantan preman.
Semua orang yang macarin Nadia.
Mukanya bonyok-bonyok.
Soalnya gue mau bubaran.

Assalamualaikum.
Salam. Mau ke mana lu? Sini lu.
Mau ketemu Nadia?
Nadia, ada Indra.
Gue seneng lu datang ke sini.

dulu ada pacaran sama anak gue

Pas gue tanya serius, eh dia malah mundur.
Emangnya dia pikir anak gua apa?

Gak suka sama orang yang begitu.
Pas ditanya serius malah diketakutan.
Orang yang begitu kudu dicincang.
orang yang begitu udah di cincang
lo mau mundur juga
Ya. Lu.
lo mau mundur juga